Kementerian Komunikasi dan Informatika dan penyelenggara multiplexing atau TV swasta.
Membagikan set-top box gratis bagi sejumlah rumah tangga miskin di Indonesia.
STB adalah alat untuk mengonversi sinyal digital menjadi gambar dan suara.
Agar dapat ditampilkan di TV analog untuk menangkap siaran TV digital.
Total unit STB gratis yang akan dibagikan Kominfo dan TV swasta sebanyak 6,7 juta unit.
Kementerian Komunikasi dan Informatika mengklaim sudah mendistribusikan 1 juta unit STB.
Untuk rumah tangga miskin di Jabodetabek secara gratis.
Distribusi set-top box gratis ini akan dilakukan sampai hari Jumat 4 November 2020.
Khusus di Provinsi DKI Jakarta, distribusinya dibuka di Hotel Akmani, Jakarta Pusat.
Ya, jadi posko respon cepat bantuan STB.
Ini kita bentuk untuk mengantisipasi masyarakat yang pada saat proses distribusi STB.
Kepada keluarga miskin 2 bulan lebih yang lalu, ada yang masih belum menerima.
Belum menerima dalam pengertian ketika distribusi dilakukan di rumahnya, tidak ada di rumah.
Ataupun ketika diinformasikan mereka tidak datang ke suatu tempat untuk mendapatkan STB.
Nah, untuk mengantisipasi masyarakat-masyarakat seperti itulah posko ini didirikan.
Nah, namun dari sejak kemarin ada banyak masyarakat yang sudah datang.
Sekalipun mereka datang itu adalah masyarakat yang belum tentu menjadi sasaran target.
Yang ada dalam data P3KE atau data carik di DKI.
Masyarakat juga perlu memastikan terlebih dahulu apakah ia terdaftar sebagai penerima bantuan STB gratis.
Dalam daftar percepatan pemasaran penghapusan kemiskinan ekstrim.
Khusus Provinsi DKI Jakarta, kriteria penerima STB gratis terdaftar pada data Carik Desil 1 Provinsi DKI Jakarta.
Jadi memang alhamdulillah diarahkan semuanya cara pemasangan.
Ya memang kalau tadi terus terang ya, kok nggak dapet antena.

Jadi cuma dapat dekodernya istilahnya, ini dekoder ya kalau saya bilang.
Jadi ya mudah sih sebenarnya, nggak terlalu berbelit.
Yang penting persyaratan komplit.
Apa yang di sini kan katanya menerima bantuan ya melalui KKS atau apa pun yang ada.
Dia terdaftar dalam link bantuan pemerintah, itu aja.
Penghentian siaran TV analog mulai dilakukan pada Rabu malam 2 November 2022 jam 12 malam.
Siaran TV analog yang sudah dinikmati lebih dari
Tahun dialihkan ke siaran TV digital.
Wilayah Jabodetabek akan menjadi wilayah pertama yang migrasi ke siaran TV digital sepenuhnya mulai hari ini.